Sejumlah warga negara asing kembali berulah di Bali yang terbaru melepaskan pakaian di tengah pertunjukan tari yang berujung pada deportasi.
Ulah mereka merusak citra pariwisata Bali yang sudah lama dibangun.
Hingga April 2023 sudah lebih dari 100 warga negara asing dikembalikan ke negaranya.
Lantas bagaimana pemerintah melihat kasus ini?
Sudah bergabung bersama kami Kepala Dinas Pariwisata Bali, Cok Bagus Pemayun.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mas.
Iya, kita lihat nih kasus warga negara asing yang berulah di Bali semakin banyak.
Hingga April sudah ada 101 WNA yang dideportasi.
Anda bagaimana melihat kasus ini?
Baik, terima kasih Mas Reza.
Betul, seiring dengan Bali dibuka tanpa karantina tanggal 7 Maret 2020.
Kunjungan wisatawan Bali, wisatawan mancanegara ke Bali meningkat.
Di tahun 2022, jumlah kunjungan wisatawan negara sudah mencapai 2.120.000.
Tentu di 2023.
Ini sampai dengan bulan April kunjungannya sudah mencapai 1.474.000 orang.
Nah, banyaknya berita di media sosial tentang adanya banyak kejadian wisatawan.
Kami pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata Provinsi Bali.
Selalu melakukan koordinasi dengan instansi terkait.
Termasuk dengan teman-teman yang di vertikal maupun di kabupaten kota.
Lakukan tindakan tegas dengan cepat dengan dibentuknya Satgas, dan ini sudah bergerak dengan cepat dan terbukti kita ada beberapa kali kita lakukan deportasi dengan Kanwil Hukum dan HAM.
Total sudah mencapai 120-an, Pak.
Oke, sampai bulan Mei ini sudah sampai 120-an begitu ya?
Tapi memang sedikit banyak ulah dari warga negara asing ini akan berpengaruh terhadap pariwisata Bali.
Apa yang sudah dilakukan sejauh ini?
Apakah tadi melakukan deportasi?
Cukup membuat jera begitu.
Karena memang kalau kita lihat angkanya terus naik setiap bulan.
Ya, betul Mas.
Pariwisata kan rentan terhadap isu ya.
Sekecil apa pun isu-isu masuk bagaimana perilaku wisatawannya.
Kami kelola dengan betul-betul dengan baik ya.
Agar bisa Bali sebagai destinasi dunia itu, wisatawan dunia itu.
Bisa menjadi pariwisata yang berkualitas.
Tentu kami sudah menyiapkan adalah.
Akan menyiapkan sudah do's and don't ya.
Apa yang boleh wajib dilakukan wisatawan selama di Bali dan apa yang dilarang.
Nanti bulan ini mudahan sudah bisa.
Nanti Bapak Gubernur akan menyampaikan seperti apa.
Kita tunggu aja Pak, karena memang ini sudah selesai.
sudah diatur karena pak gunur langsung mimpin untuk membuat draft ini pak

Do's and don'ts yang nanti akan diberikan kepada WNA yang datang sehingga mereka bisa mengetahui aturan yang boleh dan juga tidak boleh dilakukan.
Tapi dari informasi yang kami dapatkan.
Ini warga juga sudah berperan aktif nih.
Mengadukan bule-bule nakal ke imigrasi.
Namun banyak faktor seperti misalnya kurangnya alat bukti.
Ataupun warga negara asing yang memang selalu berpindah tempat.
Lalu apa yang bisa dilakukan oleh Dinas Pariwisata untuk membantu laporan warga ini?
Kami selalu sekarang ini berkoordinasi dengan teman-teman di kabupaten kota, Pak.
Agar betul-betul di dalam merespon melihat kejadian.
Itu betul-betul respon dengan cepat.
Karena memang di Satgas inilah kita kelola.
Kami ada Satgas dengan grup yang betul lengkap ini.
Baik itu dari imigrasi, Kanwil Kumham dan Polda.
Seperti kejadian kemarin, kami langsung tangani, langsung selesai itu Pak.
Urusan untuk itu, Pak.
Dan sejauh ini menurut Anda apa yang nantinya ke depan akan Anda lakukan begitu?
Agar warga yang tinggal di Bali, wisatawan domestik maupun wisatawan mancanegara yang sedang berada
Maupun yang akan datang ke Bali.
Agar mereka bisa kembali nyaman seperti sebelumnya?
Pertama tentu kami berharap wisatawan datang ke Bali atau
Sesuai dengan apa yang menjadi tujuan pertama izinnya.
Sesuai dengan visa, kalau memang bisa berlibur ya berlibur.
Sesuai dengan izinnya. Itu gitu.
Kami akan mensosialisasikan di hulu, yaitu dengan KBRI KBRI.
Termasuk dengan komponen pariwisata yang ada di Bali.
Dan partnernya mereka di luar negeri dan di bandara-bandara.
Pintu-pintu masuk sehingga kami berharap bahwa wisatawan datang ke Bali.
Itulah betul-betul wisatawan yang berkualitas dan bermartabat.
Karena memang kami sudah menyiapkan regulasi Perda 5 tahun 2020.
Tentang standar penyelenggaraan kepariwisataan budaya Bali.
Dan Pergub 28 tentang tata kelola kepariwisataan Bali.
Oke, sejauh ini kenakalan-kenakalan yang mereka lakukan.
Dampaknya apakah sudah terasa begitu?
Apakah memang jumlah wisatawan yang datang berkurang atau justru sejauh ini tidak pengaruh?
Makanya saya bilang dari awal.